Indonesia Update kami awali dari Italia. Sebuah insiden mengenaskan terjadi ketika eskalator di stasiun metro Roma, Italia tiba-tiba runtuh. Sebuah eskalator di stasiun metro Roma, Italia mengalami kerusakan dan runtuh secara tiba-tiba. Kejadian ini mengakibatkan setidaknya 20
Cedera. Korban sebagian besar adalah supporter klub CSKA Moskwa.
Yang hendak menonton laga Liga Champions Eropa antara AS Roma versus CSKA Moskwa.
Sebelumnya, sebuah video yang diunggah di laman Twitter memperlihatkan.
Di mana eskalator bergerak secara cepat dan tiba-tiba sehingga menarik para pengguna eskalator tersebut.
Kejadian ini langsung membuat kepanikan di kawasan Piazza della Repubblica.
Belum diketahui secara pasti penyebab insiden ini.
Disebabkan oleh beban yang terlalu berat.
Kita ke Amerika Serikat, sebuah pesawat tempur jatuh di jalan bebas hambatan di kawasan luar Los Angeles, Amerika Serikat.
Tidak ada korban jiwa dalam peristiwa ini.
Pesawat tempur klasik North American H6 yang dimiliki oleh sekelompok pilot tempur Perang Dunia Kedua itu.
Jatuh di Ventura Freeway di Agoura Hills yang berjarak 64 km dari kota Los Angeles.
Pesawat yang memiliki tanda era Perang Dunia.
2 Jerman ini diduga jatuh akibat mengalami kerusakan di mesin pesawat.
Tidak ada korban jiwa, baik pilot pesawat maupun pengguna jalan bebas hambatan akibat peristiwa ini.
Masih dari Amerika, kebakaran hebat melanda sebuah bangunan gereja di negara bagian Massachusetts, Amerika Serikat pada Selasa malam waktu setempat.
Rekaman video yang diperoleh Reuters menunjukkan kobaran api telah menghanguskan hampir seluruh bangunan gereja First Baptist.
Yang terletak di kota Wakefield, sekitar 20 km dari kota Boston.
Sejumlah petugas pemadam kebakaran mengerahkan beberapa unit mobil pemadam untuk mengendalikan kobaran api.
Kepada media setempat, sejumlah saksi mata mengatakan sempat melihat petir menyambar menara gereja sekitar pukul 7 malam waktu setempat.
Pengelola gereja mengaku bersedih atas insiden ini, namun mereka tetap bersyukur kepada Tuhan karena seluruh jemaat gereja tidak ada yang menjadi korban.
kepada media setempat sejumlah saksi mata mengatakan sempat melihat petir menyambar menara gereja sekitar pukul tujuh malam waktu setempat